Saya ajak Anda sekarang ke Jawa Tengah, tepatnya di Kabupaten Purworejo.
Di tempat ini ada sebuah bukit namanya Bukit Setawing yang indah sekali.
Mari kita akan lihat bersama keindahan alam di Purworejo berikut ini.
Di puncak Bukit Stawing ini, Anda bisa menikmati pemandangan indah berupa matahari terbit dan terbenam.
Bukit Setawing yang berada di Desa Donorejo, Kecamatan Kaligesing, Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah ini.
Kini menjadi primadona para wisatawan dari berbagai daerah.
Anda juga dapat melihat pemandangan indah berupa empat gunung.
Yakni Gunung Merapi, Sindoro, Sumbing, dan Merbabu dari puncak Bukit Setawing.
Dikelilingi awan, Anda bisa menikmati keindahan kota Purworejo dari ketinggian 3000 meter.
Purworejo.
Jawa Tengah.